Kebebasan menurut saya adalah kesempatan mendapatkan pendidikan yang terbaik.
Keberuntungan dibesarkan di lingkungan yang sehat dan penuh kasih sayang.
Keleluasaan dalam mengembangkan bakat, potensi, dan meraih cita-cita.
Kemampuan untuk berkontribusi kepada keluarga, masyarakat, dan dunia.
Sesuai dengan profesi dan keterampilan yang dimiliki.
Kebebasan bagi saya adalah hidup penuh gairah, kegembiraan, dan seproduktif mungkin.